Ada apa, Jaka?
Kenapa menghalangi jalan?
Tolong, jadikanlah saya menjadi muridmu.
Bukankah sudah kukatakan alasannya?
Kenapa aku tidak bisa menerima kamu, Jaka Tingkir?
Jika kamu tidak bisa mengendalikannya.
Kalau Kanjeng Sunan sehebat itu.
Kenapa Kanjeng Sunan tidak menjadi guruku saja?
Aku tidak akan pernah mengajari anak yang melawan biungnya.
Minta sedekahnya, Juragan.
Simba minta sedikit berasnya saja untuk masak hari ini.
Tidak ada beras. Sana pergi.
Itu kerikil, bukan beras.
Kanjeng, Kanjeng Sunan.
Jangan minta pada juragan.
Hei, lancang banar kamu.
Ini beras, bukan kerikil.
Cilaka juragan, beras kita berubah jadi kerikil.
Semuanya jadi kerikil.
Kita pergi dari sini.
Hei, tunggu kamu!
Kenapa beras-berasku semua berubah jadi kerikil?
Lihat saja di gerobak itu.
Karena tidak sepantasnya.
Kamu melakukan ini pada orang yang lemah.
Dia pengemis.
Apa kamu tidak malu pada penciptamu?
Jika kamu pelit seperti ini.
Kanjeng Tuan Sunan Kalijaga.
Kanjeng Sunan memang hebat.
Aku harus menjadi muridnya bagaimanapun caranya.
Minta ampunlah hanya kepada Gusti Allah.
Jangan pernah sakiti orang miskin.
Dalam setiap hartamu.
Itu ada hak mereka.
Nggih, Kanjeng Sunan.
Saya akan membagikan beras-beras itu.
Kepada kaum miskin.
Lihat ini juragan.
Kerikilnya sudah berubah menjadi beras.
Jadi beras.
Kembali.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Ini hak nenek.
matursun juragan matursun
Juragan, matur suwun.
Kanjeng. Kanjeng Sunan.
Kanjeng Sunan.
Tunggu.
Ada apa, Jaka? Kenapa menghalangi jalan?
Tolong, jadikanlah saya menjadi muridmu.
Bukankah sudah kukatakan alasannya?
Kenapa aku tidak bisa menerima kamu, Jaka Tingkir?
Biung gak bisa hidup tanpa kamu, Le.
Seperti itu, kenapa Biung tidak menyusuli Bopo saja?
Lagi pula dari dulu aku tidak punya bapak dan biung.
Jaka, Jaka Tingkir.
Mau ke mana lagi, Le?
Aku tidak bisa kehilangan Jaka Tingkir.
Jaka berubah seperti itu pasti karena rasa kecewanya.
Aku tidak boleh membiarkannya pergi begitu saja.
Apa kamu sudah minta izin pada Biung?

aku punya ke transforming hackers
itu pittsburgh di indonesia
Sakti. Aku bukan.

bukan satu pun
Aku akan menang.
Aku
Tapi aku ingin menjadi pendekar terhebat.
Dan Kanjeng Sunan bisa membuat aku menjadi seperti itu.
Aku akan mengangkatmu sebagai murid.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu syaratnya, Kanjeng?
Carilah sebuah kitab.
Yang disebut Kitab Al-Hikmah.
Carilah sebuah kitab.
Yang disebut Kitab Al-Hikmah.
Setelah kamu menemukannya.
Kamu akan mengetahui.
Bawakan kitab itu padaku.
Sebelum malam bulan purnama.
Tapi kalau kamu tidak bisa,
Kamu tidak akan menjadi muridku.
Aku akan buktikan kepadamu.
Bahwa aku layak menjadi muridmu.
Dalam gerak menyerang, kalian harus tetap waspada dan menatap mata musuh karena dari sorot matanya.
Kalian bisa melihat apa yang direncanakan oleh musuh. Bukan itu saja, Kanjeng.
Terkadang musuh akan membuat gerakan tertipu dan memecah perhatian kalian hingga kalian.
Lengah. Pada saat itu musuh akan menyerang kalian pada sasaran yang sebenarnya.
Kamu sudah siap?
Saya sudah siap, Gusti.
Gerakan tipu adalah pemecah perhatian.
Tapi serangan yang sesungguhnya adalah kecepatan dan kewaspadaan.
Tapi ini semua cuma latihan, bukan pertempuran yang sebenarnya.
Kalau kita tiba-tiba diserang oleh musuh, apa kita sudah siap?
Sebagai patih kerajaan Demak, saya hanya ingin mencontohkan bagaimana pertarungan sesungguhnya.